Saksi, kemudian nanti pemeriksaan terduga pelanggar, dilanjutkan dengan pembacaan tuntutan, kemudian diberikan kesempatan pembacaan nota pembelaan, dan akhirnya nanti pembacaan putusan.
Semua rangkaian kegiatan itu dilangsungkan pada hari ini.